Masih dari Ibu Kota, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menggelar acara Malam Pergantian Tahun Baru 2019.
Yang akan dimulai pada pukul 19 sampai pukul 00 waktu Indonesia Barat.
Pemprov DKI Jakarta akan menyelenggarakan serangkaian acara pergantian tahun di sepanjang jalan.
Mulai Jalan Medan Merdeka, Jalan MH Thamrin, Jalan Jenderal Sudirman hingga Dukuh Atas.
5 panggung hiburan telah disiapkan di beberapa lokasi di sekitar Jakarta.
Yaitu di Bundaran HI, Jalan Wahid Hasyim, Jalan Tamrin 10, Kebon Sirih, dan Pintu Barat Daya Monas.
Panggung tersebut akan menampilkan beragam pertunjukan musik dan atraksi sebagai hiburan pergantian tahun baru.
Selain itu, di panggung utama yang berlokasi di Bundaran HI akan digelar acara doa bersama pada pukul 00 waktu Indonesia Barat.
Untuk korban yang tertimpa musibah tsunami di Banten.
Insya Allah sih yang kita harapkan.
Untuk pengunjung itu bisa lebih sekitar 50.000 orang.
Karena pengalaman dari tahun-tahun kemarin bahwa di sini adalah pusatnya untuk hiburan menjelang tahun baru.
Sebetulnya ini tidak hanya untuk hiburan atau hura-hura.
Tapi lebih memberikan semangat kepada saudara-saudara kita, keluarga kita yang kemarin kena bencana alam.
Untuk memberikan semangat sehingga kita bisa membangun Indonesia lebih baik lagi.
Khususnya untuk Jakarta.